Ribuan santri di sejumlah daerah di Jawa Barat memperingati Hari Santri Nasional yang jatuh pada tanggal 22 Oktober hari Minggu kemarin.
Di kota santri Tasikmalaya, ribuan santri dari hampir 1.000 pesantren berkumpul menyuarakan agar pendidikan pesantren bisa menjadi landasan bagi masa depan bangsa.
Sementara di Sumedang, peringatan Hari Santri Nasional diwarnai bubarnya barisan saat Bupati Sumedang berpidato saat upacara berlangsung.
Kabupaten Tasikmalaya terkenal dengan julukannya sebagai kota santri.
Di kabupaten ini, ribuan pondok pesantren berdiri di hampir 49 kecamatan.
Dipusatkan di Pondok Pesantren Cipasung, ribuan santri dari hampir 1.000 pesantren se-Kabupaten Tasikmalaya berkumpul memperingati Hari Santri Nasional.
Selain menghadiri upacara, para santri juga konvoi ke sejumlah jalan utama.
mereka menyelarakan agar orang orang bisa berpikir pikir
Orang tua mempercayakan pendidikan anaknya ke pondok pesantren yang akan memberikan bekal ilmu agama tanpa meninggalkan pendidikan formal.
Sementara di Bogor, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bogor Ade Munawaroh Yasin.
Yang menghadiri peringatan Hari Santri Nasional di Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Aqil di Desa Laladon, Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor.
Mengaku prihatin karena minimnya perhatian pemerintah kepada pondok pesantren saat ini.
Diharapkan keberadaan pondok pesantren sebagai pencetak generasi masa depan bangsa lebih diperhatikan baik dari segi legalitas, sarana dan prasarana.
Saat ini sebagian pondok pesantren di Kabupaten Bogor masih berdiri di lahan bukan milik pemerintah.
Sementara biaya operasional juga masih ditanggung dana pribadi.
Di alun-alun Sumedang, peringatan Hari Santri Nasional diwarnai bubarnya barisan saat Bupati Sumedang berpidato.
Saat upacara berlangsung.
Para santri mengeluh kelelahan karena acara yang dijadwalkan terlambat selama 1 jam.
Sehingga mereka berteduh sambil mencari minum.
Di Subang, puluhan ribu santri pawai keliling kota sambil melantunkan salawat.
Para santri juga berpesan agar berperan aktif dalam menangkal budaya asing yang dapat merusak akhlak umat melalui teknologi internet.